Pembentukan komponen cadangan sempat menuai kontroversi.
Presiden Jokowi pun sudah mewanti-wanti agar komponen cadangan hanya digunakan untuk kepentingan pertahanan.
Bagaimana mengawal agar pembentukan komponen cadangan tak sia-sia belaka dan digunakan atas nama kepentingan pertahanan negara?
Kita akan berbincang dengan anggota Komisi 1 DPR fraksi Gerindra, Yan Permenas Mandenas.
Yang nanti akan bergabung bersama kami dan juga pengamat militer dari Institute for Security and Strategic Studies.
Khairul Fahmi dan Wakil Direktur Imparsial Ardi Manto Adiputra.
Selamat malam Bang Fahmi dan Bang Ardi.
Oke, kita sambil menunggu Pak Yan nanti akan bergabung juga bersama kita.
Saya ke Bang Adi terlebih dahulu mewakili Imparsial yang sejak awal mengawal isu ini begitu ya.
Mengenai komponen cadangan ini.
Apa kemudian yang menjadi kekhawatiran utama?
Karena sekarang juga sudah secara resmi dilantik oleh Presiden.
Pertama, apa namanya, cukup surprise dengan statement Presiden kemarin.
Bahwa komponen cadangan itu hanya akan digunakan untuk darurat militer atau dalam situasi perang.
Nah, padahal dalam Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2000.
Ini, itu komponen cadangan bisa digunakan tidak hanya pada untuk ancaman militer atau perang.
Tetapi juga untuk ancaman hibrida.
Berarti ini saya khawatir apakah presiden tidak membaca undang-undangnya.
Atau apa namanya ada hal yang lain.
Apa namanya, PSDN membolehkan atau memungkinkan komponen cadangan untuk digunakan.
Untuk menghadapi ancaman hibrida yang definisinya tidak jelas.
Karena di dalam Undang-Undang PSDN itu hanya disebutkan bahwa ancaman terhadap pertahanan negara itu bisa terorisme.
Bisa komunisme, bisa ancaman narkoba, bencana alam, cyber, dan lain sebagainya.
Yang begitu luas gitu ya.
Sehingga ini cukup mengkhawatirkan.
Tentang nanti mereka setelah dilatih secara militer.
Dan ketika tidak masa aktif atau ketika tidak masa mobilisasi.
Itu di luar dari kontrol Departemen Pertahanan itu sendiri.
Nah, belum lagi apa namanya.
Ada ancaman pidana ya bagi komponen cadangan ini yang ketika menolak dilakukan mobilisasi.
Ya, tadi saya juga sempat berbincang dengan perwakilan dari Kementerian Pertahanan.
Yang memang tadi sempat menyebutkan ya ada beberapa rules begitu mengenai komponen cadangan ini.
Tapi saya ke Bang Fahmi terlebih dahulu.
Bang Fahmi, urgensinya seperti apa? Apakah memang ini waktu yang tepat?
Ada kekhawatiran tadi yang disampaikan oleh Bang Ardi.
Kalau secara urgensi ya, Komcad itu kan memang disiapkan untuk bisa dimobilisasi.
Sewaktu-waktu ya dalam rangka menghadapi ancaman yang bersifat dan hibrida.
Nah, ancaman hibrida itu kan kira-kira adalah apa namanya ancaman yang bersifat.
Campuran antara yang militeristik dan non militeristik ya.
Tapi juga ada apa namanya itu tadi ada wilayah abu-abunya.
Yaitu yang berpotensi melibatkan aktor aktor kekerasan.
Negara gitu ya. Nah,
Apa namanya, karena ada persoalan ini.
Makanya saya juga sebenarnya berharap penyiapan komponen cadangan ini.
Kemudian diiringi dengan penyiapan implementasi konkret melalui berbagai kegiatan penunjang ya.
Ini karena belum sebenarnya apa namanya.
Walaupun Komcat ini memang diperlukan karena amanat konstitusi ya.
Tapi saya kira ada banyak hal yang juga perlu disiapkan.
Seperti misalnya bagaimana mengintegrasikan basis data potensi sumber daya nasional yang dibutuhkan, ya.
Kemudian bagaimana merumuskan formula penghitungan proyeksi kebutuhannya ya.
Ini kan terkait dengan skema penahapan, distribusi kekuatan ya.
Dibandingkan dengan rasio jumlah penduduk, jumlah potensi sumber daya.
Ancaman, indeks resiko keamanan daerah.
Maupun aspek-aspek lain yang tidak kalah penting.
Supaya kan ini ya apa namanya ada target efisiensi anggaran juga ya.
Dan itu harapannya kalau ini jelas bisa benar benar terwujud.
Tapi kalau soal apa namanya, apakah perlu dilakukan sekarang, ya memang saya kira ini.
Ini apa namanya? Ini kebutuhan dan amanat konstitusi yang harus dijalankan.
Apalagi undang-undangnya sudah tersedia gitu ya.
Cuma kemudian ada hal hal itu yang perlu dibereskan menurut saya begitu.
Artinya dari sisi regulasi atau secara undang-undang ada celah yang belum diatur secara lengkap.
Iya, memang menurut saya apa namanya undang-undang PSDN sendiri ini memang memiliki sejumlah kelemahan.
Walaupun pembahasannya juga cukup seru ya Pak di DPR pada waktu itu.
Tapi memang ada beberapa kelemahan dan bahkan menurut saya ya apa namanya.
Di saat pandemi ini, di situ tampak ya, apa namanya, salah satu kelemahan undang-undang PSDR.
Di mana kita justru tidak bisa melibatkan apa namanya.
Komponen cadangan ini dalam hal.
Pandemi ya, sehingga kemudian kita lihat pemerintah ini bahkan sibuk.
Bagaimana memobilisasi relawan-relawan di mana-mana.
Padahal sebenarnya kalau Komcad ini apa namanya.
Diatur bisa digunakan untuk terlibat dalam penanganan pandemi.
Ya, membantu penanganan pandemi misalnya.
Itu juga akan bagus begitu.
Baik, Bang Fahmi sudah bergabung juga bersama kita.
Anggota Komisi 1 DPR dari fraksi Gerindra, Yan Permenas Mandenas.
Ya, selamat malam, Mbak.
Nah, ini kita tanya Pak Yan karena di DPR yang kemudian membuat regulasi undang-undangnya.
Kita berbicara mengenai komponen cadangan.
Tadi sudah disampaikan oleh Bang Fahmi dan juga Bang Ardi.
Mungkin ada celah-celah yang secara regulasi belum secara lengkap diatur.
Terutama saat ini kita tahu kondisi pandemi.
Apakah kemudian komponen cadangan bisa dimobilisasi untuk kepentingan penanganan pandemi?
Terima kasih, Mbak.
Sebenarnya perlu saya jelaskan bahwa komponen cadangan ini sudah direncanakan jauh sebelum pandemi COVID-19 ini.
Dan yang kedua, komponen cadangan ini dibentuk berdasarkan amanat Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2019.
Tentang pengelolaan sumber daya nasional ya untuk pertahanan negara.
Komcad yang dibentuk oleh Pak Prabowo juga ini atas perintah amanat Undang-Undang Dasar tahun 1945.
Tentang pertahanan negara yang merinci Sishankamrata dalam tiga komponen.
Yaitu komponen utama, ya, kemudian cadangan dan pendukung.
Negara untuk menyiapkan sistem tersebut secara dini dan paralel.
Nah, sehingga saya pikir.
Ini bertepatan dengan Pak Prabowo ditunjuk Pak Jokowi sebagai Menteri Pertahanan.
Beliau merasa penting untuk membentuk komponen cadangan berdasarkan amanat Undang-Undang 23 tahun 2009.
Yang sudah ditetapkan oleh DPR.
Tentunya penggunaan kekuatan komponen cadangan ini ya.
Akan digunakan sesuai dengan kebutuhan berdasarkan permintaan Panglima TNI kepada Presiden.
Dan juga Presiden akan mendapatkan pertimbangan dan persetujuan DPR.
Jadi tidak serta merta bisa digunakan untuk kepentingan kepentingan politik dan lain sebagainya.
Memang komponen cadangan ini dibentuk mungkin karena baru, jadi banyak pro dan kontra.
Lazim segala sesuatu yang baru itu kan banyak pro kontra, itu biasa.
Tetapi nanti dalam proses perjalanannya.
Nanti kita sama-sama bisa mengawasi dan melakukan evaluasi secara bersama-sama.
DPR melalui Komisi 1 tidak terlepas daripada kemitraan komisi dengan Menteri Pertahanan.
Dalam beberapa rapat kerja kami sudah membahas tentang Komcad.
Dan sudah mendapatkan berbagai macam masukan dari fraksi-fraksi di DPR.
DPR sendiri tidak keberatan untuk pembentukan Komcad.
Karena ini adalah amanat undang-undang yang wajib hukumnya dilaksanakan oleh Menteri Pertahanan.
Untuk penggunaan kekuatan ini ke depan ya.
Ada rambu-rambu yang sudah ditentukan oleh peraturan Menteri Pertahanan.
Ya, atau peraturan TNI yang nanti akan diterjemahkan berdasarkan Undang-Undang Presiden.
Tapi juga rujukan dari Undang-Undang Dasar.

Penggunaan kekuatan pun juga akan diatur sedemikian rupa.
Dan penggunaan kekuatan cadangan ini karena melihat beberapa potensi-potensi ancaman.
Nah, misalnya potensi ancaman dari luar maupun dari dalam.
Sehingga Komcad ini memang sudah seharusnya Indonesia memiliki komponen cadangan dari dulu.
Zamannya Pak Ryamizard Ryacudu jadi Menteri Pertahanan juga sudah sempat dibunyikan juga.
Cuman tidak terrealisasi.
Kepada Pak Prabowo jadi Menteri Pertahanan.
Beliau merealisasikan komitmennya untuk membentuk Komcad.
Soal pro kontra adalah hal yang biasa.
Tetapi semua sudah melalui proses.
Baik proses perundang undangan.
Dan juga melalui proses koordinasi dan rapat-rapat yang mungkin di internal kabinet sendiri juga sudah dilakukan dengan Bapak Presiden.
Tetapi juga antara kemitraan Menteri Pertanian dan DPR juga sudah melakukan pembahasan terkait hal itu.
Sepanjang diamanatkan oleh undang-undang yang sudah ditetapkan oleh DPR dan pemerintah.
Maka wajib hukumnya Menteri Pertahanan harus melaksanakan untuk membentuk Komcad.
Sambil melihat ke depan apa yang harus dibenahi dalam pembentukan Komcad ke depan.
Sehingga kekuatan ini tidak salah digunakan.
Bang Ardi, tadi disampaikan oleh Pak Yan.
Pro dan kontra hal yang biasa.
Tapi nanti kita akan diskusikan.
Apa yang kemudian masukan.
Yang bisa disampaikan.
Usai jeda tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Saya ke Bang Fahmi tadi mendengarkan penjelasan dari Pak Yan.
Anggota Komisi 1.
Pro dan kontra biasa saja begitu.
Tinggal menunggu bagaimana kemudian implementasinya.
Dan berjanji pengawasan akan efektif dilakukan.
Kalau soal apa namanya pengawasan dan evaluasi.
Memang ya kita bisa melihat dulu ya.
Melihat dulu bagaimana perjalanan ke depan.
Saya kira mobilisasi belum tentu.
Belum perlu buru buru kita khawatirkan.
Karena belum tentu juga ya mobilisasi akan dilakukan.
Ini kan ada masa aktif.
Ada masa tidak aktif.
Masa aktif kan hanya pada saat.
Para personil Komcad ini mendapatkan pelatihan dan.
Sementara masa tidak aktifnya ini yang sebenarnya lebih panjang gitu ya.
Masa tidak aktif ini bisa.
Mereka akan dimobilisasi.
Terbatas begitu ya waktunya ya.
Dalam waktu dekat.
Bisa dalam waktu yang cukup panjang tidak ada mobilisasi, bahkan.
Sampai mereka apa namanya?
Usia sebagai Komcad itu habis pada usia 48 tahun.
Mereka belum tidak merasakan dimobilisasi juga bisa saja gitu ya.
Tapi saya justru.
Sebenarnya lebih berharap Kementerian Pertahanan dan.
Dalam hal ini.
Mengantisipasi bagaimana melakukan pengawasan dan pembinaan.
Di dalam masa tidak aktif ya.
Karena itu terkait dengan apa namanya.
Ini ada sekian banyak orang, ribuan orang ya.
Sudah memiliki keterampilan dasar militer.
Tapi mereka tidak.
Tidak berada dalam kerangka hukum militer gitu ya.
Menangkap kekhawatiran juga bahwa.
Ini bisa berkembang menjadi.
Potensi kriminalitas dan gangguan keamanan baru ya.
Dampak sosial dari masa tidak aktif Komcad ini.
Nah, ini yang kemudian kita ingin.
Ada mekanisme pengawasan yang
Yang lebih baik.
Karena belajar dari pengalaman-pengalaman masa lalu.
Misalnya pada waktu Pam Swakarsa.
Terus ada apa namanya?
Di awal-awal reformasi dulu.
Ada situasi-situasi seperti itu.
Ini menjadi kekhawatiran saat ini ya.
Karena bagaimanapun mereka sudah di.
Nah, ini yang kita khawatirkan ketika mereka kembali ke masyarakat.
Ada hal-hal yang apa namanya.
Kemudian bisa buruk secara sosial gitu.
Oke, dampak sosialnya.
Pak Ian, apakah kemudian ini juga menjadi bagian kalkulasi ketika
Terkait hal ini.
Ketika lebih dari 3.000 orang mendapatkan pelatihan militer.
Dan kemudian mereka dikembalikan ke masyarakat.
Ada kekhawatiran tersendiri.
Dampak-dampak sosial kemudian yang tadi disampaikan oleh Bang Fahmi.
Kalau soal itu sebenarnya.
Mereka kan sebagai warga negara.
Yang tentunya patuh juga terhadap.
Tata cara bernegara.
Dan juga aturan-aturan.
Baik itu perdata maupun pidana yang selama ini berlaku di negara kita.
Untuk setiap warga negara.
Jadi saya pikir mereka ini kan tidak masuk dalam.
Tapi mereka ini adalah komponen cadangan yang memang dibentuk.
Dari rakyat sipil.
Nah, yang tentunya.
Sewaktu-waktu dapat digunakan berdasarkan amanat dan perintah undang-undang tadi.
Undang-Undang 23 tahun 2019 tentang PSDN itu.
Jadi saya pikir.
Kekhawatiran-kekhawatiran ini kan sifatnya masih analisa saja.
Dalam pengawasan pasti DPR.
Juga akan melakukan pengawasan secara ketat.
Dan pasti ketika ada terjadi penyimpangan dan lain sebagainya.
Pasti DPR akan meminta penjelasan Menteri Pertahanan.
Terkait dengan penggunaan komponen cadangan yang.
Baru saja dibentuk 3.000 lebih.
Ke depannya kalau kita lihat kan sekarang.
Jumlah aparat TNI kita kan 483.
Kalau tidak salah ya.
Yang sekarang dan siap dipakai.
Tentunya dengan jumlah yang ada.
16%, maka kita itu belum mencapai angka ideal.
menggunakan SDM yang tersedia di
Kubu TNI sendiri.
Jadi saya pikir.
Langkah-langkah yang dilakukan oleh Menteri Pertahanan.
Atas persetujuan Pak Jokowi.
Dan atas perintah dan amanat Undang-Undang Nomor 23 Tahun.
Saya pikir itu sudah sangat tepat sekali untuk bisa menjawab.
Kegelisahan kita hari ini apabila.
Terjadi ancaman-ancaman yang tidak kita duga.
Jangan sampai ancaman datang baru kemudian kita persiapkan.
Tetapi sebelum ada ancaman.
Kita harus mendeteksi dan mempersiapkan kekuatan kita.
Sama seperti negara-negara lain ya.
Dipersiapkan oleh rakyat sipil.
Kemudian Brasil yang hampir sebagian besar adalah rakyat sipil.
Yang dipersiapkan juga untuk membackup kekuatan militernya.
Begitu pula negara-negara Asia.
Baik Korea, ya, Singapura.
Dan negara-negara tetangga kita juga.
Termasuk Filipina mempersiapkan itu.
Jadi saya pikir tidak salahnya kita ini negara yang berbatasan.
Dengan beberapa negara langsung di sekitar kita.
Yang ada di Asia Tenggara ini.
Kemudian Papua Nugini, Australia.
Jadi memang sudah saatnya kita juga harus mempersiapkan.
Komponen cadangan dari rakyat sipil yang sewaktu-waktu.
Kita bisa menggunakan kekuatan mereka apabila terjadi urgensi.
Dalam penggunaan kekuatan militer kita yang membutuhkan dukungan dari rakyat sipil.
Dengan demikian saya pikir langkah-langkah pembentukan komponen cadangan.
Dengan latihan dasar yang diberikan untuk dasar-dasar militer.
Sebagai pegangan mereka ya, untuk suatu saat kita bisa gunakan.
Ini adalah langkah yang sangat tepat dan strategis sekali.
Untuk membaca peluang-peluang.
Tantangan dan ancaman ke depan yang nanti akan kita hadapi.
Bahkan mungkin perlu kita juga mempersiapkan untuk mendeteksi.
Agar tidak terjadi ancaman terhadap kita dengan kekuatan yang kita miliki hari ini.
Oke, Bang Ardi ada komentar?
Ya, pertama ini, apa namanya, soal urgensi.
Soal urgensi saat ini Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2019 ini.
Itu tengah diuji di Mahkamah Konstitusi.
Kelompok masyarakat sipil setidaknya menguji 14 pasal.
Lebih kurang dalam undang-undang PSDM ini.
Yang berpotensi itu merugikan hak.
dan juga merugikan hak konstitusional warga negara
Nah, tadi Bang Fahmi juga sedikit menyinggung bahwa.
Undang-undang ini memang bermasalah.
Kita ingat undang-undang ini itu disahkan di penghujung.
Masa periode DPR tahun 2011.
Jadi hanya dibahas lebih kurang 2 bulan.
Di penghujung masa sidang DPR tahun 2019.
Kemudian menghasilkan undang-undang yang kita nilai ya cukup apa namanya.
Bermasalah multitafsir ya.
Nah, salah satunya yaitu terkait dengan penentuan komponen cadangan.
Yang berasal dari sumber daya buatan atau sumber daya sarana atau prasarana lain.
Yang tidak melalui proses seleksi.
Katakanlah kalau dalam sumber daya manusia itu ada proses seleksi.
Ada sukarela begitu ya.
Tetapi untuk sumber daya buatan dan sarana prasarana lain itu tidak ada.
Itu hanya apa namanya dilakukan penetapan ya.
Nah ini kalau itu tidak diserahkan.
Kalau itu kemudian ada pihak-pihak yang menghalangi.
Ancamannya adalah pidana.
Dari pasal 77, 78 itu mengatur tentang ancaman pidana.
Terhadap mereka yang tidak mau dimobilisasi.
Atau menghalang-halangi mobilisasi gitu ya, komponen cadangan tadi.
Baik sumber daya manusia maupun sumber daya alam, sarana dan prasarana lain.
Nah, di tengah kondisi, di tengah undang-undang yang bermasalah ini.
Tentu penyimpangan atau penyalahgunaannya.
Juga menjadi besar ya potensi penyalahgunaannya.
Apa namanya yang diatur dalam undang-undang itu bisa digunakan untuk ancaman hibrida.
Sementara presiden mengatakan itu hanya untuk ancaman perang misalnya.
Dan definisi ancaman hibrida itu yang sangat luas.
Tidak, tidak.
Apa namanya, ada definisi yang jelas begitu ya.
Nah, misalnya saja ancaman separatisme atau ancaman terorisme.
Komponen cadangan itu bisa digunakan kalau itu dianggap sebagai ancaman hibrida.
Bisa dikerahkan ke Papua, bisa dikerahkan ke operasi terorisme.
Di mana pun itu di Indonesia misalnya.
Nah, ini kan apa namanya cukup berbahaya.
Apakah mereka yang dilatih secara militer hanya dalam waktu 3 bulan?
Kemudian ditempatkan pada untuk menghadapi ancaman ancaman yang sifatnya hibrida ini.
Kalau idealnya memang komponen cadangan berbagai negara itu ditujukan hanya untuk menghadapi ancaman militer atau perang.
Ancaman dari luar begitu ya. Nah, ini apa namanya, ancaman Indonesia juga tidak dalam situasi ancaman yang apa namanya, sifatnya nyata.
Berbeda dengan Korea Selatan.
Ada ancaman nyata dari serang Korea Utara atau beberapa negara lain.
Indonesia kita tidak punya musuh gitu.
Jadi urgensi.
Pembentukan komponen cadangan hari ini itu memang tidak terlihat.
Kenapa tidak lebih baik misalnya memperkuat alutsista kita, TNI, ya, kemudian juga meningkatkan kesejahteraan prajurit gitu misalnya.
Itu jauh lebih urgent.
Karena perang ke depan juga lebih sifatnya itu tidak man to man begitu ya.
Tapi teknologi dan lain sebagainya. Demikian, Pak.
Bang Ardi, terima kasih.
Bang Fahmi, terima kasih catatannya.
Pak Ian, kita tunggu bagaimana pengawasannya dari Komisi 1.
Sayang sekali waktu kita terbatas.
Saya akhiri diskusi kita malam hari ini.
Terima kasih sekali lagi waktunya di CNN Indonesia Newscast.